Brandy Juan Ferraro adalah salah satu dari tiga mahasiswa Surabaya.
Yang belajar di Central China Normal University CCNU Wuhan.
Mahasiswa semester 1 program internasional hubungan internasional ini.
Sudah kembali dari observasi di Natuna.
Akibat blokade dan eksodus pelajar luar negeri dari Wuhan.
Akibat wabah virus corona.
Juan dan mahasiswa lain di seluruh dunia kemudian menjalani kuliah online.
Kuliah online dimulai Senin 17 Februari.
Jadwal kuliah dari Senin hingga Jumat selama dua sesi.
Yakni pagi dan siang.
Waktunya mengikuti jam kuliah waktu Wuhan.
Dan disesuaikan dengan waktu negara mahasiswa yang bersangkutan.
Seperti punya aplikasi gitu.
Jadi gurunya itu seperti video call dengan murid-muridnya gitu.
Tetapi karena kan ya baik terlalu apa modelnya.
Mahasiswa yang ada di dalam aplikasi itu.
Jadi sekiranya yang ingin bertanya itu baru kita bisa memunculkan seperti suara gitu.
Ayah Juan memfasilitasi semua kebutuhan Juan.
Dan menemani anak pertamanya itu saat kuliah online.
Ia juga membiasakan Juan tetap berbahasa Mandarin selama di Surabaya.
Saya sudah pesan kepada anak.
Saya tetap meminta agar ini diikuti secara baik dan penuh tanggung jawab begitu.
Karena bagaimanapun juga ini nanti akan berkelanjutan dengan masa depan studinya dia.
Selain Juan, ada dua mahasiswa S2 Pendidikan Bahasa Mandarin.
Yang mendapat beasiswa dari Universitas Negeri Surabaya untuk kuliah di Wuhan, Tiongkok.
Keduanya juga sudah kembali ke Indonesia.
Surabaya, Jawa Timur.